Ribuan buruh dari berbagai kota di Jawa Timur Senin pagi tumpah ruah di Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Seperti sebelumnya, buruh tetap menuntut peraturan pemerintah nomor 78 tentang sistem pengupahan agar dihapus.
Karena dianggap tidak memihak pada nasib buruh.
Ribuan buruh dari Sidoarjo dan Pasuruan Senin pagi melakukan long march di sepanjang Jalan Ahmad Yani, Waru Sidoarjo.
Menuju Gedung Negara Geraha di Surabaya.
Meski tidak menimbulkan kericuhan, namun aksi ratusan buruh sempat membuat kemacetan panjang di ruas Jalan Ahmad Yani.
Setibanya di Gedung Grahadi, buruh langsung menggelar orasi bersama ribuan buruh lainnya dari berbagai kota seperti Gresik, Surabaya, dan Mojokerto.
Dalam aksinya, buruh tetap menuntut peraturan pemerintah nomor 78 tentang sistem pengupahan agar dihapus karena dinilai tidak memihak buruh.
Aksi ini mendapat pengawalan ketat ribuan personel aparat gabungan.
Dari polisi dan TNI yang dilengkapi sejumlah kendaraan taktis serta water cannon di sejumlah titik.
Sementara di Mojokerto, aksi buruh yang dikemas dalam panggung hiburan di area parkir kawasan Ngoro Industri Persada terlihat sepi peminat.
Meski jauh hari telah dilakukan sosialisasi, namun buruh rupanya lebih memilih berdemo di depan gedung Negara Gerahadi Surabaya.